Alhamdulillah wa syukurillah, persiapan ruangan untuk perlombaan Marawi sudah hampir selesai.
Maaf Ustadz, bagaimana untuk kelengkapan panitia dan pesertanya?
Ya, jadi memang Ustadz, untuk kelengkapan panitia dan peserta itu memang agak ribet, agak repot ya.
Karena kan berbicara masalah tanda pengenal.
Jadi memang harus dibedakan antara panitia.
Kalian ini baru aja kerja, tangan masih kotor, hah? Sembarangan.
Pak De udah cuci tangan juga.
Allah berfirman dalam surat As-Saff ayat 2 dan 3.
Hai orang-orang yang beriman, kenapakah kalian mengatakan yang tidak kamu kerjakan?
Amat besar kebencian di sisi Allah bila kalian mengatakan apa yang tidak kamu kerjakan.
Umi, berarti antara perkataan sama perbuatan itu harus satu hati ya?
Ya udah, anak-anak semuanya.
Sekarang saatnya cuci tangan.
Kebersihan adalah sebagian.
Cakep, cuci tangan.
Razaqtana wa qina azabannar.
Hai ya, lumayan nih.
Jangan buru-buru dan jangan tergesa-gesa.
Taunya kan udah aku kasih cabe banyak banget.
Sama-sama suka tahu.
Biar rasain kamu kepedesan.
Namanya santri pondok pesantren Kunanta.
Dan santrinya Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sudah sore begini tapi masih semangat.
Bantuin Pak D untuk mendekorasi aula ini.
Terima kasih Pak Ustadz atas sanjungannya.
Iya. Tumben Pak Ustadz.
Kayaknya ngendus bawa gorengan nih. Ah.
Pak D ini kalau ngomong kadang-kadang suka.
Kebetulan ini dapat kiriman dari Umi sama Ustazah.
Eh, boleh nyicip ya?
Udah cuci muka?
Saya setiap menit cuci tangan.
Untuk menjaga kebersihan itu kan penting.
Ini tehnya Nina. Nih, dipegang.
nih ini pegang
Saya terharu melihat kesungguhan dan kegigihan.
Santri-santri saya betapa luar biasanya.
Dan mereka itu bekerja dengan tulus dan juga ikhlas.
Semoga anak-anak ini menjadi anak-anak yang soleh.
Udah, dihapus air matanya ya.
Umi permisi dulu ya, Nak.
Makasih ya udah bantuin Pade ya, Nak.
Ada rawit itu udah tahu ada rawitnya itu.
Aduh. Oke ya.
Alhamdulillah wa syukurillah, persiapan ruangan.
Untuk perlombaan Marawi sudah hampir selesai.
maaf ustaz bagaimana untuk kelompoknya
Untuk kelengkapan panitia dan pesertanya.
Ya, jadi memang Ustadz, untuk kelengkapan panitia dan peserta itu memang agak ribet, agak repot ya.
Karena kan berbicara masalah tanda pengenal.
Jadi memang harus dibedakan antara panitia dan juga peserta.
Nah, itu kita harus mencari apa kira-kira ciri khas yang membedakan antara kartu kartu tersebut.
Soalnya jangan sampai nanti jadi keliru kan orang gitu ya.
Dan itu memang agak susah sih.
Saya juga lagi mikirin.
Kira-kira diapain ya untuk membedakannya?
Gak usah, Ustadz. Ah. Sini aja.
Beres, lancar dan terkendali.
Ustadz Ridwan, untuk tanda pengenal antara panitia dan peserta itu gampang.
Nanti tinggal saya bikin beda bedain sedikit aja lah kelihatan.
Itu udah mainan saya sehari hari, jadi nggak usah dipikirin.
Ya udah, kalau begitu sekarang kita sama-sama berdoa.
Kita mohon sama Allah agar cuaca di esok hari itu cerah.
Dan insya Allah kalau tidak ada halangan, ada peserta dari pesantren-pesantren lain yang akan ikut bergabung.
Antum mau nolong malah jadi ditolong.
nggak apa pak usat
Gak apa-apa, udah biasa kayak gini.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Orang udah masuk teras terus teras terus teras terus.
Kamu santri apa tukang parkir?
Dua-duanya, Pak Ustadz.
Aduh, lagi.
Kenapa itu Pak De bisa pingsan?
Kurang tidur, kurang minum, kurang darah.
Tahu lagi.
pada kemana ini
Pada ke mana ini Tolong bantu.
Hampir saya kepleset.
Gimana bisa seperti ini, Pak Kiai?
Katanya jatuh dari steger.
Udah, bawa ke UKS.
Sebelum ke UKS kita bawa ke kamarnya dulu yuk.
Saya terlalu bersemangat.
Mas, pelan pelan pelan pelan.
awas awas pelan pelan
Ustaz ya Allah. Aduh. Hati-hati, Ustaz. Ada. Iya, Pak De. Ada.
Udah, udah. Udah, di sini aja. Di sini aja.
Udah pada di sini aja.
Iya, iya.
Yakin gak apa-apa deh.
Udah gak apa-apa.
Ada.
udah kita antur masuk aja deh
Begitu.
pakde jangan diseret
Kabur sekarang tepat banget waktunya.
Bagaimana Asun sama Dodot?
Mereka bisa kena hukuman.
Kok pada diem sih?
Lu aja yang beli.
Mau beli apa?
Mau beli apa, Dek?
Kata Pak Ustadz.
Suruh beli ini.
Kamu pasti anak pesantren baru, ya kan?
Lis, tolong ambilin karton 3 sama lem kertas 3 dan mapnya 3.
Nih, coba dicek dulu. Ada yang kurang nggak?
Ya, Pak, pas.
Eh, ngapain di situ? Ada yang kurang?
Gak ada, Pak.
Aduh, tadi kirain pengabdi pocong.